ketua komisi pemilihan umum republik indonesia arief budiman
Badan Pemenangan Nasional menyatakan menolak penetapan hasil rekapitulasi suara nasional Pilpres yang memenangkan Jokowi Ma'ruf Amin.
BPN menyatakan akan melawan ketidakadilan dan kebohongan terkait Pilpres 2019.
Di kediamannya, pasangan calon Presiden Prabowo Subianto Sandiaga Uno memutuskan untuk menempuh upaya hukum sesuai konstitusi.
Pihak BPN menegaskan akan mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi dengan alasan kecurangan yang masif dalam Pilpres 2019.
Gugatan akan dilayangkan ke MK dalam waktu dekat setelah materi dilengkapi.
Menyikapi hasil dari KPU RI yang sudah mengumumkan hasil rekapitulasi nasional pada dini hari tadi.
Rapat hari ini memutuskan bahwa paslon 02 akan mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Oleh karena itu, dalam tempo beberapa hari ini kami akan mempersiapkan materi sesuai dengan tenggat waktu yang ada untuk memajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi. 3 hari paling lama.
Ya, kita ngelihat bahwa ada pertimbangan-pertimbangan, ada kemudian hal-hal yang sangat krusial, terutama juga mengenai hitungan-hitungan yang sangat signifikan dan bisa dibawa ke Mahkamah Konstitusi.
Sementara itu, Mahkamah Konstitusi telah siap menerima pengajuan perkara perselisihan hasil pemilihan umum PHPU.
Pelayanan PHPU akan dibuka selama 3 kali 24 jam bagi sengketa pileg dan 3 hari bagi sengketa pilpres.
Sesuai dengan amanat undang-undang, hanya pelapor yang memiliki legal standing yang bisa mengajukan permohonan PHPU kepada MK.
Artinya hanya partai politik yang bisa mengajukan gugatan untuk pileg dan paslon capres cawapres atau kuasa yang ditunjuk untuk perkara pilpres.
MK akan memproses pengajuan yang masuk jika telah memenuhi persyaratannya.

Maka pengajuan permohonannya berhimpitan ini antara pilpres dengan pileg.
Tapi sekali lagi untuk Pilpres itu akan kita registrasi nanti 11 Juni.
Juni registrasi, artinya permohonan sudah berubah menjadi perkara.
Nanti tanggal 14 baru kita akan mulai persidangan-persidangan.
Sampai nanti tanggal 28 Juni itu.
Di sisi lain, Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto menyambut baik rencana BPN Prabowo Sandi.
Membawa hasil penghitungan KPU ke jalur hukum lewat Mahkamah Konstitusi.
PDIP menghormati pihak Prabowo Sandi sebagai partner kompetisi pemilu 2019.
PDIP juga mengajak kepada masyarakat untuk kembali rukun dan bergotong royong membangun Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Jusuf Kalla juga menyarankan agar Prabowo Subianto memberikan ucapan selamat ke Capres Joko Widodo.
Atas hasil rekapitulasi Komisi Pemilihan Umum.
Kalla menegaskan seorang pemimpin harus berjiwa besar dalam berpolitik.
Etisnya selalu yang kalah ya melapor yang menang.
Saya dulu waktu kalah dengan Pak SB.
Saya langsung telepon Pak SBY.
Dan saya menerima itu.
Etisnya selalu yang kalah ya melapor.
Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi menyatakan pihaknya belum ada rencana untuk bertemu dengan Jokowi maupun Ma'ruf Amin.
Pasca penetapan hasil rekapitulasi KPU.
Koordinator jurubicara BPN Daniel Anzar Simanjuntak mengatakan
Jika ada agenda pertemuan dengan Jokowi.
Maka akan diwakilkan oleh anggota BPN lainnya.
Sementara ini sama sekali belum ada rencana.
Nanti Mas Priyo mungkin nanti kalau Pak Jokowi ketemu nanti diwakili Mas Andre atau Mas Priyo atau Mas Haris gitu.
kami kan otomatis akan menjadi pihak terkait nanti jika memang pihak dua bpn akan benar benar melakukan
apa namanya sengketa ppres di mahkamah konstitusi
karena posisi kami bukan sebagai termohon tapi sebagai pihak terkait
Sudah ada pernyataan dari BPN tadi ya akan membawa ini ke dalam jalur Mahkamah.
Konstitusi. Tadi juga TKI sudah konvers menyikapi itu. Bentuk penyikapan.
Kapan akan pelaporan dari BP ini akan seperti apa nanti dari TKN, Bang Irfan? Ya, kami kan otomatis akan menjadi.
Apa namanya, sengketa pilpres di Mahkamah Konstitusi, karena posisi kami bukan sebagai termohon tapi sebagai pihak terkait, karena yang menjadi termohon itu.
Jadi akan mengajukan diri sebagai pihak terkait ya? Pihak terkait. Oke. Nah, yang kedua, Apa yang akan disiapkan ketika mengajukan diri sebagai pihak terkait? Ya, untuk persoalan persiapan kami sudah siap.
Saya sebagai Direktur Hukum dan Advokasi jauh-jauh hari memang sudah memprediksi dan menduga.
Kalaupun memang terjadi persoalan, ada masalah dalam konteks pemilu hari ini.
Itu ujungnya adalah di Mahkamah Konstitusi.
Jadi saya ada beserta tim ya sudah mempersiapkan itu.
Kami sudah mengumpulkan nanti yang akan menjadi bagian perlawanan kami di Mahkamah Konstitusi.
Ya tentunya belum bisa kami sampaikan pada hari ini.
Karena kita juga belum mendapatkan permohonan dari BPN kan.
Karena nanti akan kami baca, kami pelajari, kami teliti, kami cermati apa-apa yang menjadi keberatan dalam permohonan 02 dalam pengajuannya di Mahkamah Konstitusi.
Tapi sesama sebagai sesama peserta pemilu, pilpres, ketika kemudian BPN akhirnya mengajukan ke MK, apakah menyambut baik?
Atau memang ini memang betul-betul harusnya seperti ini jalurnya ketika berat?
Ya, justru ini harus dihormati sebagai sikap dan diapresiasi. Ya.
Menjunjung tinggi atas persoalan persoalan yang ada, jalur hukumnya.
Karena mekanismenya ada, prosedurnya ada.
Dan itu ditentukan oleh undang undang kita, regulasi kita.
Apalagi di undang undang pemilu ya.
Jadi menghargai konstitusi itu adalah sebuah posisi yang sangat terhormat ya.
Melanggar ataupun mencemooh di jalanan.
Itu kan tidak baik ya.
Kita harus memberikan edukasi yang baik, memberikan penilaian yang positif ya terhadap berdemokrasi.
Bagaimana berdemokrasi itu sesuai dengan koridor hukum yang ada.
Pembelajaran ini penting kepada masyarakat kita di bawah.
Supaya masyarakat kita itu melihat kontestasi politik.
Orang berdemokrasi itu bagaimana?
Kalau ada perseteruan ya dilaksanakan dengan wadahnya, mekanismenya, prosedurnya ada.
Di pemilu itu ada Bawaslu sebagai lembaga yang dipercaya, yang diberikan kewenangan oleh undang-undang, memberikan pengawasan ya.
Melakukan apa namanya adjudikasi kalau ada masalah-masalah gitu terhadap konteks kontestasi politik yang ada gitu.
Nah, selanjutnya ada Mahkamah Konstitusi yang mempunyai kewenangan untuk mengadili sengketa pilpres.
Sengketa hasil dalam persoalan perselisihan apa namanya di pilpres gitu.
Oke, tapi secara umum memang siap untuk kemudian menghadapi Laporan jika nanti betul-betul BPN akan membawa ini ke dalam Mahkamah Konstitusi dan mengajukan ini sebagai pihak terkait, begitu ya? Sangat siap.
Oke, dan optimis. Saya ke Mbak Wiwi kalau begitu.
Mbak Wiwi, bagaimana membaca situasi politik hari ini setelah kemudian KPU mengumumkan hasil pilpres semalam ya dini hari tadi.
Bagaimana melihat ini?
Mulai dari kemudian ada.
Ada rencana membawa ke MK, tapi di sisi lain kita juga lihat bersamaan masih ada gerakan-gerakan massa yang berlangsung saat ini.
Bagaimana Mbak Wiwi membacanya?
Ya, jadi pengumumannya kan dini hari.
Senyap kata Pak Prabowo tadi.
Jadi enggak tahu ya ada kontemplasi atau sekalian gitu ya.
Ada rapat pleno KPU dan final lalu diumumkan gitu.
Saya sendiri tumben-tumben buka televisi gitu ya.
Biasanya tidak pernah nonton saya.
2:30 itu ada breaking news.
Breaking news ada apa ini?
Oh, bisa diduga. Jadi.
Tapi saya tidak pernah mengira dini hari diumumkan kan gitu ya.
Nah, tetap saja sudah keluar sekarang keputusan dari KPU dan sebagainya.
Dan bisa diduga juga bahwa akan ada penolakan.
Nah, Mbak Wiwi, sampai di penolakan kita jeda terlebih dahulu ya, Mbak Wiwi.
Kita harus break dulu nanti akan.
Lanjutkan lagi usai jeda, kami akan segera kembali saat lagi. Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
semoga kita mati sungguh
Sebelum kita lanjutkan diskusi, kita update terlebih dahulu bagaimana situasi terkini di Gedung Bawaslu.
Kita tanyakan langsung.
Mengenai pergerakan massa saat ini.
Ada koresponden kami di sana, ada Arya Dita Utama.
Dito, selamat malam.
Tampaknya sudah agak sepi, betulkah demikian di Bawaslu atau justru memang massa masih cukup banyak di sana?
Ya, halo, selamat malam.
Reinhardt, memang tadi massa sudah mulai meninggalkan lokasi sekitar pukul 20 lewat 40 menit.
Tadi sebelumnya mereka melaksanakan sholat taraweh di sini dan mereka selesai sekitar pukul 20.
Nah, sekitar pukul 20 lewat 10 menit, polisi kemudian langsung berdiri dan langsung membuat barikade seperti akan siap-siap melakukan pergerakan.
Nah, di situ massa sempat, kondisi sempat tegang, di mana memang massa sempat menghampiri barikade sambil melakukan orasi.
Tapi kemudian akhir situasi bisa ditenangkan oleh para koordinator lapangan dan kemudian meminta massa untuk mundur secara tertib.
Kira-kira sekitar 30 menit akhirnya massa mulai mundur ke belakang ke arah utara dari Jalan MH Thamrin.
Terus kemudian mereka berpencar dari ke arah timur dan barat dari Jalan Kiai Haji Wahid Hashim itu sendiri.
sementara itu ada sesuatu yang saya informasikan juga
Tadi pihak kepolisian.
Juga sudah mulai bubar dari lokasi ini.
Mereka bubar sekitar pukul 20 lewat 10 menit.
Ada yang sebagian ditarik ke lokasi yang lain.
Tapi sebagian juga ada yang sudah ditarik ke dalam gedung Bawaslu itu sendiri untuk menjaga keamanan dari gedung Bawaslu.
Nah, jika Anda bisa lihat di belakang saya memang di dekat perempatan atau tepatnya di perempatan MH Thamrin dan Wahid Hasyim sendiri.
Memang Anda bisa lihat ada sejumlah massa yang masih bertahan.
Tapi memang jumlahnya tidak signifikan.
Artinya memang sudah berkurang lebih.
Sangat banyak dan memang di sekitar Bawaslu sendiri masih dijaga dengan pagar berduri.
Sementara itu dapat saya informasikan juga untuk arus lalu lintas.
Tadi baru dibuka sekitar 5 menit yang lalu atau sekitar 21.30.
Dan akhirnya masyarakat yang menggunakan kendaraan akhirnya bisa melaju dari Jalan MH Thamrin.
Tapi baru hanya yang dari arah utara menuju ke arah selatan.
Sementara dari arah selatan menuju ke arah utara atau menuju ke Harmoni sampai saat ini belum masih bisa dilalui.
Kami masih menunggu konfirmasi apakah nanti akan dibuka atau tidak.
Tapi memang pihak polisi mengatakan.
Bahwa memang jalan tadi seperti ditutup cukup lama.
Dari siang dan baru dibuka sekitar 9.30 tadi barusan.
Dan informasinya massa berencana akan kembali melakukan unjuk rasa di depan Bawaslu.
Esok pada hari Rabu tanggal 22 Mei.
Untuk kembali menuntut agar Bawaslu mengusut berbagai macam kecurangan yang terjadi pada pemilu dua.
Bahkan massa tadi juga menuntut agar didiskualifikasi pasangan calon nomor 1 Joko Widodo dan Ma'ruf Amin.
Karena dinilai melakukan berbagai macam pelanggaran sehingga merugikan pasangan yang didukung mereka.
Yaitu pasangan dua.
Prabowo Subianto dan juga Sandiaga Uno.
Baik, terima kasih Arya Dita Utama.
Kita lanjutkan dialog.
Tadi saya terputus di Mbak Wiwi.
Bagaimana Mbak Wiwi tadi sampai dikata penolakan ya.
Di hasil Pilpres 2019 inilah.
Ya, karena penolakan pastinya gitu ya.
Oleh karena itu ya memang mereka akan kelihatannya jalurnya dua gitu ya.
Secara paralel itu begitu ya?
Akan dilakukan.
Kelihatannya seperti itu.
Jadi menurut saya tetap saja ini dalam koridor demokrasi.
Dan dimungkinkan gitu ya.
Bagus karena 02 sudah mengambil jalur hukum.
Jadi tentunya demokrasi itu tidak akan jalan kalau tidak dilandasi hukum.
Nah, sekarang ini sebetulnya adalah deepening democracy.
Di bening demokrasi harus menunjukkan penegakan hukum itu juga sangat dikedepankan.
Nah, ketika hukum dikedepankan.
Apakah juga bisa menjawab bahwa distrust gitu ya.
Dari tentunya gitu.
Dari pasangan 02 dengan semua perangkatnya termasuk pendukungnya dan sebagainya itu.
Mampu dijawab dengan hukum gitu kan.
Ini masalah distrust.
Padahal demokrasi itu kan harus membangun trust gitu ya.
Nah, ini yang harus sekarang diakomodasi.
Harus diberikan solusinya.
Supaya tidak lalu berubah menjadi konflik kan gitu.
Kita tidak sedang.
Mengharapkan ada konflik.
Tentu Indonesia harus membangun.
Dan untuk membangun itu harus ada stabilitas politik dan keamanan kan gitu.
Siapa pun yang akan katakan.
Kalau kita sampai mampu menciptakan konflik.
Chaos dan sebagainya.
Semua kita rugi.
Kita semua rugi.
Mbak Wiwi, tapi kalau kemudian
Kami juga masih menunggu ya konfirmasi dari Bang Ferry Juliantono yang tadinya harus hadir di diskusi malam hari ini.
Tapi kalau kemudian 02.
Membawa ini ke jalur MK.
Apakah itu bisa meredam situasi suhu panas politik saat ini, Mbak Wiwi?
Paling tidak mengurangi lah atau gimana?
Menurut saya sebagai pen relief juga.
Jadi sebagai relief gitu ya.
Bisa mencairkan gitu ya.
Tensi yang tinggi tadi itu.
Karena tidak puas.
Menuntun dan sebagainya.
Dalam demokrasi memang harus diberikan kanal kanal tadi itu.
Jadi bukan dengan cara represif.
Sekali-kali tidak boleh represif.
Jadi ada open dialogue.
Ada musyawarah mufakat.
Bahasa kita kan gitu ya.
Dan itulah demokrasi.
Ada penjembatan gitu.
Tidak boleh deadlock gitu.
Karena bagaimanapun juga.
Ini kontestasi bukan aklamasi kan.
Kontestasi dua pasangan calon.
Yang diikuti oleh partai partai politik.
Dan tentu dipilih oleh masyarakat.
Nah, demokrasi partisipatoris yang kita terapkan ini.
Memang bukan tanpa konsekuensi logis.
Karena dari rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat.
Ketika itu diberikan sejak tahun 2004 ya.
Itu artinya kita harus konsisten.
Jadi masyarakat itu mengawal.
Ini suara saya benar nggak?
Tapi nanti kalau masyarakat dibuktikan oleh Mahkamah Konstitusi ya.
Harus ada fakta fakta hukumnya gitu.
Tidak mungkin tidak ada fakta hukum.
Beliau ini orang hukum ya.
Bisa mengatakan itu nanti.
Kalau ada fakta fakta hukumnya.
Tentu akan dipertimbangkan dan sebagainya ya.
Tapi kalau tidak ada, ini yang masalah nanti.
Lalu bagaimana MK dalam proses tadi itu?
Memberikan enlightening ya.
Jadi pencerahan kepada masyarakat.
Jadi bukan semata mata dramaturgi nanti di MK.
Kayak yang dulu ya dramaturginya wah ini.
Silih berganti yang presentasi dan sebagainya.
Tapi betul-betul substansi di situ.
Jadi kalau katakan BPN mengatakan.
Ada kecurangan di TPS ini.
Di kabupaten ini dan sebagainya.
Nah, itu dilacak.
Mana buktinya gitu kan?
Bagaimana TPS itu sebenarnya jumlahnya.
Pemilihnya dan sebagainya.
Di mana senjangnya kan gitu.
Jadi ini pembelajaran.
Menurut saya mungkin sudah lah.
Titik kulminasinya di 2019.
Semua komplikasi komplikasi dan distorsi itu menurut saya cukup di.
Cukup di tahun ini.
Iya, karena yang akan datang kalau kita masih menghadapi seperti ini.
Berarti memang kita sengaja mendesain. Membuat situasi.
Iya, mendesain sesuatu yang.
Terus menerus kayak kita ini tertumbuk pada tiang yang sama.
Oke, oke. Baik, saya ke Bang Irfan.
Di satu sisi ada.
Jalur hukum konstitusional yang ditempuh oleh BPN akan segera.
Di sisi lain kita tahu bahwa tadi juga.
Tim kami di lapangan mengatakan besok tetap akan ada aksi.
Nah, bagaimana TKN kemudian menyikapi?
Satu fenomena aksi ini yang kemudian.
Judul aksinya paling tidak tujuannya adalah ingin mendiskualifikasi.
KPU Bawaslu mendiskualifikasi nota.
Bagaimana kemudian menyikapi itu, Pak?
Ya, pertama begini.
Perlu juga rakyat ketahui ya.
Lembaga penyelenggara pemilu itu.
Bukan bertanggung jawab kepada presiden.
Salah besar kalau ada yang mengatakan.
Kalau pemerintah, presiden.
Lembaga penyelenggara pemilu itu.
KPU, Bawaslu, ataupun DKPP.
Salah besar itu.
Jadi perlu saya tegaskan itu.
Jadi mereka bekerja.
Mereka melaksanakan kontestasi politik ini.
Menjadi wasit dalam pemilu ini.
Mereka bertanggung jawab kepada.
Ya, rakyat kita semua ini.
Karena mereka itu dipilih.
Dari orang orang yang kredibel.
Yang memilihnya kan toh juga wakil rakyat.
Wakil rakyat itu adalah semua komponen partai politik.
Pada saat itu.
Nah, itu harus ada penegasan.
Supaya diketahui oleh.
Jangan ada asumsi.
Di dalam kepala sebagian masyarakat ini.
Adanya intervensi yang dilakukan.
Dalam hari ini pemerintah.
Dugaan kecurangan-kecurangan yang terjadi.
Itu salah besar.
Nah, yang kedua.
Kecurangan yang diwacanakan.
Oleh pihak 02.
Itu kan prosesnya.
Ada di Bawaslu.
Prosedurnya, mekanismenya ada.
Mari kita selesaikan di Bawaslu.
Sesuai dengan regulasi yang ada.
Kami pun juga.
Ketika kami merasakan ada kerugian.
Kami laporkan ke Bawaslu.
Sebagai mekanisme hukum juga.
Nah, yang kedua.
Kalau memang gagal di Bawaslu.
Hari ini kan sudah diumumkan oleh KPU.
Ada lagi satu pintu.
Hukumnya adalah di MK.
Di MK itu adalah menyelesaikan sengketa hasil yang sudah diputuskan oleh KPU kemarin.
Dalam pidana itu.
Dalam hukum itu.
Siapa yang mendalilkan?
Dia yang membuktikan.
Hari ini BPN mengatakan ada kecurangan.
Dia harus membuktikan di Mahkamah Konstitusi.
Mana selisih suara yang menjadi keberatan dari 02 terhadap kami.
Ataupun terhadap pernyataan hasil keputusan dari KPU.
Dia harus membuktikan.
Sesuai dengan keputusan dari KPU itu.
Selisih suara kan lebih kurang 17 juta lebih ya.
Nah, dia harus membuktikan.
Apakah mampu BPN 02 itu melebihi suara dari 17 juta itu?
Pembuktiannya harus pembuktian secara material.
Bukan secara formil.
Karena harus dia meyakinkan oleh majelis majelis hakim konstitusi.
Ini ada kecurangan.
Nah, saya rasa sangat berat.
Membuktikan secara material itu 17 juta suara itu.
17 juta itu maksudnya Bang Irfan ya?
Karena mereka di sengketa Mahkamah Konstitusi itu.
Itu harus begitu.
Jadi kalau hanya mereka mengatakan.
Ada kecurangan misalnya 3 juta sampai 5 juta.
Itu akan pasti ditolak oleh Mahkamah Konstitusi.
Karena beracaranya begitu.
Itu keputusan dari MK.
Mbak Wiwi, kalau begitu kemudian masih perlukah
Menurut Mbak Wiwi bahwa besok tetap ada gerakan massa?
Dan kemudian bagaimana Mbak Wiwi membaca bahwa gerakan massa ini tetap
Tetap hidup ternyata.
Meskipun kemudian pihak BPN sendiri sudah membawa itu, akan membawa itu ke MK.
Kenapa kemudian ini masih tetap ada?
Bahkan sampai dengan besok ya aksi 22 Mei.
Kita harus break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Kita lanjutkan diskusi malam hari ini.
Kami coba menghubungi juru bicara BPN Prabowo Sandi.
Bang Andre Rosiade lewat sambungan telepon.
Selamat malam, Bang Andre.
Kita tahan dulu.
Nanti kita akan coba tanyakan langsung ke Andre Rosiade.
Untuk mengetahui perspektif dari
Seperti apa menyikapi hasil rekapitulasi yang sudah diumumkan oleh pihak KPU.
saya ke mbak wiwi kalau begitu
Mbak Wiwi, bagaimana mencermati gerakan massa di satu sisi?
Tadi Mbak Wiwi katakan ada dua kan ini ya.
Satu secara hukum.
satu secara berkata
Dan juga secara ya masa inilah.
Tetap dilakukan secara apakah masih perlu sebetulnya Mbak ini di tengah situasi hari
Iya, demokrasi itu mewadahi.
Jadi demokrasi itu mewadahi kalau ada aspirasi ya yang disampaikan.
Protes, demonstrasi itu dibadai.
Termasuk besok ya?
Jadi menurut saya selama itu tidak merusak katakan.
dan saya juga ingin mengucapkan bahwa kita harus berpikir tentang hal hal yang lebih

yang lebih penting
Jadi aspirasinya.
melalui kepentingan konsep kita

Mereka ini mengakui ada kesalahan, ada perilaku distortif dari tahapan tahapan pemilu kan.
Makanya kenapa saya katakan setiap tahapan itu sesegera mungkin diselesaikan.
Kalau ada masalah kan gitu. Katakan pertama kali gitu, ada kardus, oh, kardusnya bagaimana?
Sebetulnya bukan masalah kardus karena distrust sudah tinggi di antara kita.
Sehingga besi pun kalau mau dicongkel kan bisa kan gitu.
Jadi sebenarnya distrust, kita memang lupa.
Tahun terakhir ini yang tidak kita kuatkan itu membangun nilai nilainya.
Jadi desain pemilu, desain pilkada itu yang kita pikirkan.
Lalu kita lupa bagaimana membangun saling rasa percaya tadi itu.
Nah, ini yang tidak boleh nanti diulang lagi di pemilu yang akan datang.
Kita selalu gitu ya menuai atau mengalami hal yang sama.
Jadi kata kuncinya di distrust itu dulu ya.
Ini distrustnya.
Itu sudah tinggi.
Karena ada isu di mana politisasi agama. Gitu.
Ada politisasi agama, ketidakpuasan terhadap pemimpin yang dianggap tidak agamis gitu ya.
Pemimpin yang tidak punya empati kepada katakan gitu ya komunitas dan masyarakat muslim, umat Islam gitu.
Jadi stigmatisasi terhadap Islam itu menghujah.
Jadi sudah mengkristal.
Nah ini makanya menurut saya ada kebijakan kebijakan yang.
Tidak mensudutkan lah Islam.
Nah seperti itu.
Kalau itu masih mereka rasakan.
Lalu timbul gitu ya bahwa jangan Pak Jokowi presiden kita.
Jadi salah lain seperti itu, mencari solusi.
Sehingga tetap gerakan massa akan tetap ada.
Meskipun kemudian dari capresnya juga akan tetap.
Iya, karena masih tidak puas gitu ya.
Nah, salah satu nanti kita harapkan melalui MK memang.
Bagaimana MK itu mengedukasi, mencerahkan masyarakat.
Atau tuntutan yang disampaikan oleh pimpinan.
Sebelum saya akan ke Bang Irfan.
Kita ke Bang Andre dulu kemudian untuk kita tahu.
Bang Andre, selamat malam.
Ya, selamat malam.
Ya, Bang Andre, jadi betul ya akan membawa ke MK ya?
Dari BPN Prabowo Sandi ya?
Ya, jadi gini.
Pertama, kita akan melakukan langkah langkah konstitusional.
Langkah-langkah konstitusional apa saja.
Ada dua hal yang akan dilakukan oleh BPN.
Pertama, kita akan melaporkan ke Mahkamah Konstitusi.
Yang kedua, kami tetap akan datang ke Bawaslu.
Menyampaikan laporan kami soal dugaan TSM.
Yang dilakukan oleh pasangan 01.
Jadi dua, ke Bawaslu dan juga ke MK.
Kalau ke MK menurut prediksi saya mungkin Jumat ya.
Karena tentu tim direktorat hukum dan juga pengacara butuh waktu.
Mempersiapkan berkas gugatan kemungkinan Jumat.
Ya, dan juga mungkin minggu ini.
Atau Senin ke Bawaslu.
Ini cara BPN menyampaikan komitmennya untuk terus melakukan perlawanan tapi dengan cara konstitusional.
Jadi jangan sampai saya bilang perlawanan, besok surat dari Polda sampai ke saya nih.
Karena kan kata-kata perlawanan, perang gitu loh. Berbahaya sekarang.
Jadi ini adalah cara perlawanan konstitusi kami terhadap penolakan rekapitulasi yang kami lakukan.
Jadi intinya kami tidak berbuat makar, tapi kami melakukan hal-hal yang konstitusional dalam melakukan perlawanan terhadap kecurangan kami hadapi.
Kenapa kemudian akhirnya muncul keputusan akan membawa ke MK?
Bukankah sebelumnya kita sempat tahu bahwa BPN tampaknya agak agak kurang percaya dengan mekanisme hukum yang berlaku?
Jadi memang sebenarnya kita ada distrust ya untuk di MK.
Tapi ada tuntutan dari para pendukung Pak Prabowo dan Bang Sandi, khususnya di daerah Sumut, ya, Jawa Tengah, Jawa Timur, Bali, lalu NTT ya.
Yang merasakan dugaan kecurangan yang sangat luar biasa.
Seringnya mereka menuntut dan meminta kepada BPN dan kepada Pak Prabowo dan Bang Sandi untuk melaporkan ini ke Mahkamah.
Kita harus melakukan perlawanan lanjutan.
Kita harus perang lanjutan secara konstitusional.
Jadi hari Jumat ya Bang Andre ya?
Paling tidak ya, akan dibawa ke MK ya.
Menurut prediksi saya kemungkinan Jumat.
Terima kasih banyak Bang Andre Rosiade sudah menginformasikan kepada kami soal bagaimana sikap BPN usai pengumuman rekapitulasi dari KPU.
Terima kasih Andre Rosiade, juru bicara BPN Prabowo Sandi.
Terakhir singkat saja ke Bang Ade Irfan, kemudian sebagai pemenang versi pemilu ya,
Versi KPU, TKN ini, bagaimana menyikapi semua situasi politik hari ini, terutama juga Pak Jokowi sebagai capresnya yang kemudian dinyatakan menang paling tidak saat ini oleh KPU.
Ya, kita berdemokrasi juga pasti harus melihat juga koridornya.
Apa itu koridornya?
Itu juga nggak perlu kita lupakan dan lepaskan koridor hukum ini. Karena kalau tanpa koridor hukum berdemokrasi pasti akan menjadi negara barbar.
Semua akan menjadi kehendak-kehendak semuanya gitu.
Yang kedua adalah proses-proses yang tadi saya sudah jelaskan itu juga harus dipatuhi dan dihormati ya untuk kita menjunjung tinggi ya, tentang persoalan dan hukum yang ada.
Negara kita ini ada negara hukum, bukan negara suka-suka, bukan negara berkehendak hati ya.
Itu harus menjadi pembelajaran bagi kita semua.
Yang perlu juga diingat, format dan pengalaman untuk.
Melaksanakan pemilu hari ini, kita belum punya pengalaman dan format yang ada.
Karena pemilu kita adalah pemilu serentak, paketnya itu sama.
Pemilu presiden dan pemilu legislatif.
Jangan pula dituduhkan ada kecurangan di pemilu presiden, tapi diaminkan dengan pilegnya.
Itu kan suatu yang paradok ya.
Kalau memang mau mengakui ada kecurangan, coba mari kita cek partai partai politik yang berkontestasi juga semua ini.
hari jumat katanya kali bawah km kata
tapi pada dasarnya siap ya tk ini untuk menikah pilau orang indonesia
Nah, memang ada batas waktu yang diamanatkan oleh regulasi.
Di Bawaslu juga ada batas waktu ketika terjadi persoalan yang ada.
Kami melihat semuanya. Pak Prabowo ini orang baik ya.
Seorang patriot, sebagai seorang negarawan, kita akui semuanya.
Tahun 2014 dia menghormati kemenangan Pak Jokowi, dia hadir.
Tapi yang kami juga sangkakan ya, kami tidak menginginkan Pak Prabowo ini dikelilingi oleh orang-orang yang berkarakter sengkuni.
Itu kita harus hindari juga ini.
Mudah-mudahan Pak Prabowo ini tidak terjebak dengan omongan omongan yang tidak bisa membawa suasana kedamaian di republik ini.
Kita menginginkan ini pemilu sudah selesai, Mas. 01, 02.
Tidak ada lagi, Mbak Wi. Yang ada 03.
Satu tambah dua sama dengan tiga. Apa itu persatuan Indonesia?
Baik, baik. Mbak Wiwi bagaimana membaca ke depan setelah ini?
Setelah ini bagaimana Mbak Wiwi, arah politiknya singkat saja.
Iya, kita lalui saja, kita jalani gitu ya, proses proses seperti ini.
Karena kita berharap dari proses ini akan mendewasakan.
Akan membuat bangsa Indonesia jauh lebih matang berdemokrasi.
Dengan melihat gitu, katakan gitu, plus minus kalau hal seperti ini terjadi.
Jadi ada lesson learned gitu ya yang sangat berharga.
Yang tidak perlu nantinya kita tertumbuk pada yang tiang.
jadi kita harus mendapatkan
kita tertumbuk pada yang yang sama
Dingin kembali, Mbak Wiwi?
Akan turun lagi tensinya?
Iya, menurut saya kan ada sebab ada akibat ya.
Tidak mungkin gitu ya mereka protes, tidak apa, protes atau demo seperti itu tanpa sebab kan gitu.
Oleh karena itu ya ini memang harus direspon.
Direspon dan diyakinkan bahwa gitu ya.
Katakan kalau memang dalam penyelenggaraan pemilu kemarin.
Banyak kekurangan dan sebagainya.
Itu sebagusnya diakui saja.
Karena yang meninggal pun kan 600-an.
Nggak jamak gitu loh.
Terus ada tahapan-tahapan yang menghalalkan semua cara.
Nah, itu juga menjadi catatan tersendiri krusial yang seharusnya ada penyikapan dari kita semua.
Ini kan masa kritis pemilu serentak kita belum selesai.
Ini di penghujung masa kritis kita.
Nah, kalau kita bisa kelola ini.
Dengan hati hati, penuh kehati-hatian.
Insya Allah kita bisa husnul khotimah.
Dalam berpemilu saat ini.
Baik, kita akan lihat bagaimana hari-hari setelah ini ya.
Bang Irfan, mudah-mudahan ya kalau membawa ke MK.
Kita juga tadi sudah diiakan.
Kita nantikan bagaimana prosesnya.
Tkn juga sudah siap sebagai pihak terkait.
Dan kita sama sama pantau lah seperti apa.
Mudah-mudahan ke depan lancar kalaupun memang ada pihak-pihak yang membawa ini ke Mahkamah Konstitusi.
terima kasih banyak mbak wiwi
Terima kasih Bang Irfan.
terima kasih sudah hadir
Penting torang semua bersaudara.
Kita semua bersaudara.
Tambah 2 3 Persatuan Indonesia.
Baik, kami akan segera kembali.
Sesaat lagi dengan informasi lain di layar pemilu terpercaya.
Usai jeda berikut ini.